Hari ini enggak, Ma. Tadi ada Pak Thomas di sana.
Jadi papa bilang papa di rumah aja lah.
Pak Thomas aja yang gantian jaga di sana.
Ini, Pak. Ini kita print yuk hasil fotonya Elsa sama Nino waktu maternity shoot kemarin.
Oh, udah jadi.
Iya. Nanti kalau udah jadi kita anterin ke Bandung, pasti Elsa seneng banget.
Nanti kita frame sekalian ya.
Ada di mana ya?
Udah gak ada lagi barang-barangnya Jessy di sini.
Terus gimana dong cari foto papanya Jesse?
Neneng nyariin ya?
Ih, Elsa dari mana aja sih? Neneng pusing tahu nyariin 8 keliling.
Hah? Nyari foto?
Kan di kameranya Elsa ada. Ih, Neneng aja inget.
Oh yaudah, saya ambil kamera dulu ya. Kamu tunggu sini ya.
Ya, udah jangan lama-lama.
Nah, ini kameranya nih.
Coba buruan dicek, Sa.
Tuh, tuh kan ada.
Ih, orang Neneng yang foto.
Ini fotonya madep belakang, gak kelihatan mukanya.
Kamu gimana sih motoinnya?
Ya terserah Neneng dong.
Mau dari atas, bawah, samping, kanan, kiri.
Terserah Neneng, yang penting kan Neneng udah motoin.
Coba Neneng lihat.
Ah, masih bisa tau, Sa. Nih lihat nih, tuh belahan kepalanya, ubun-ubunnya.
Kan khas punya papanya Jessy.
Saya boleh pinjam handphonenya nggak?
Enggak, mau fotoin foto yang ada di kamera saya buat kirim ke suami saya.
Masih nyimpen kan nomor suami saya?
Oh, masih. Bentar ya.
Ya, sini. Kamu duduk sini ya.
Loh, Catherine kok belum datang loh?
Catherine kan aku kasih izin, Pak.
Izin? Kenapa, Noh?
Ada suara pesan masuk, Pak.
Bisa minta tolong?
Ini ada kiriman foto dari Suster Reni.
Susternya Elsa, Pak.
Ini foto laki-laki sama perempuan.
Tapi fotonya dari belakang.
Mukanya nggak kelihatan, Pak.
Sebentar, No. Ini ada voice note-nya.
Bapak klik dulu ya.
Tapi dari belakang, gak jelas mukanya.
Aku belum nemu lagi yang tampak depan.
Nanti aku cari lagi ya.
Apa betul, Pak? Fotonya nggak kelihatan muka laki-laki itu, Pak?
Enggak, no, ini enggak kelihatan.
Emang di fotonya dari belakang.
Kalau dari perawakannya kayaknya nggak asing ya.
Aku pergi dulu ya, aku diajakin Mas Randy ketemuan di apartemennya.
Kakak antar ya.
Nggak usah, aku sama Mas Yudi aja.
Yudinya itu nggak ada.
Tadi kakak Michi pergi diantar sama Yudi.
Sekarang kamu punya dua pilihan.
Kamu gak bisa pergi atau kakak antar kamu?
Aku dianterin kakak.
Gak usah ikut campur masalah aku sama Mas Randy.
Kakak gak akan ikut campur masalah kamu sama Randy.
Yaudah ayo anterin aku sekarang.
Pak Al, ya, ini Ibu Nimasnya, Pak. Silakan, Pak.
Ibu bawa data Jessica yang saya minta.
Ya, sudah saya siapkan.
Kebetulan sebelum Bapak ini juga ada yang menanyakan datanya Jessica.
Ada yang menanyakan data Jessica juga?
Kalau nggak salah, namanya Pak Denis.
Pasti Dennis minta data itu saat disuruh mama.
Tapi kenapa nggak ada hasilnya ya?
Saya cek dulu ya, Bu.
inilah langkah terakhir bapak
Berdasarkan data ini. Semoga.
Bu, terima kasih.

tapi teknologi yang goed

terima kasih atas waktunya
Halo.
Enggak kok, kenapa?
Kamu itu dulu lulusan University of Western America kan?
Tolong coba kamu cek di.
Universitas kamu itu ada nama Jessica Annabella nggak?
Emangnya dia siapa? Kok kamu nanyain dia?
Eh Al, kamu jangan macem-macem ya, nanti aku bilangin Andin loh.
Jessica Annabella itu dulunya sekretaris papa saya.
Jadi saya minta tolong sama kamu, tolong kamu cek itu benar atau enggak.
Kan kalau orang Indonesia di luar negeri sering kumpul kan?
Yaudah, nanti coba aku cek ke teman aku ya, nanti aku kabarin kamu.
Terima kasih ya.
Hari ini enggak, Ma. Tadi ada Pak Thomas di sana.
Jadi papa bilang papa di rumah aja lah.
Pak Thomas aja yang gantian jaga di sana.
Ini kita print yuk hasil fotonya Elsa sama Nino waktu maternity shoot kemarin.
Oh, udah jadi.
Iya. Nanti kalau udah jadi kita anterin ke Bandung, pasti Elsa seneng banget.
Nanti kita frame sekalian ya.
Boleh. Aku ambil kunci mobil.